Sementara itu, gempa bumi di Lombok, Nusa Tenggara Barat terjadi berkali-kali dalam beberapa pekan terakhir.
Muncul harapan agar teknologi yang dapat memprediksi gempa bumi dapat segera dikembangkan.
Banyaknya korban jiwa dan kerugian materi akibat gempa bumi menimbulkan kekhawatiran di kalangan masyarakat.
Gempa dapat terjadi sewaktu-waktu dan tidak dapat diprediksi.
Adakah alat pendeteksi gempa bumi yang dapat membantu kita mengantisipasi dampak peristiwa alam ini? Sampai saat ini tidak bisa ya itu. Alat-alat gempa itu hanya untuk mengetahui terjadinya ini apa, mencatat gempa-gempa jika sudah terjadi kan gitu ya itu. Jadi kalau seperti seismik itu ya itu tidak bisa memprediksi yang bakal terjadi.
Tapi dia ada mencatat yang pada saat kejadian itu ada. Pusat Vulkanologi dan Mitigasi Bencana Geologi atau PVMBG sejauh ini baru mampu mengetahui potensi terjadinya gempa dan tsunami.
Baik sumber maupun karakteristik gempa dalam jangka panjang.
Namun, untuk memprediksi terjadinya gempa dan tsunami dalam waktu dekat dan rentang waktu yang spesifik, dibutuhkan penelitian lebih mendalam.
Riset-riset tentang prediksi memang sudah cukup banyak ya, terutama di Jepang dan di Amerika.
Di Indonesia juga beberapa sudah mulai melakukan.
Syaratnya itu memang kalau mau melakukan prediksi kita harus punya alat monitoring dengan jumlah yang sangat banyak.
Yang kedua adalah monitoringnya harus real time.
Dan selain real time, harus ada seseorang juga yang menganalisis secara terus-menerus.
Indonesia tidak memiliki sensor bawah laut yang dapat mendeteksi penyebab terjadinya gempa dan tsunami.
Padahal sensor bawah laut ini berfungsi lebih baik dibandingkan dengan sensor darat.
Memprediksi gempa dan tsunami tidak bisa hanya mengandalkan satu alat pendeteksi gempa.
Diperlukan beberapa sistem pendeteksi gempa yang dapat mengkonfirmasi satu sama lain.
Kalau di Indonesia itu yang pertama memang alat monitoring ya.
Yang banyak digunakan alat seismometer tentunya kita harus punya dengan jaringan yang sangat rapat.
Dan kita harus bisa mendeteksi sampai yang seismitasnya sangat kecil.
Yang magnitudenya 1, 2 yang tidak terasa oleh kita.
Kita juga perlu alat monitoring pergerakan lempeng itu dengan alat GPS ya.
Dan itu juga perlu sangat rapat, diobservasi secara terus-menerus.
Dapat datanya real time, itu bisa kita dapatkan anomali.
Nah, tapi juga anomalinya biasanya datangnya sesaat sebelum gempa itu terjadi.
Pemetaan jalur-jalur yang berpotensi gempa memang sudah dilakukan oleh PVMBG.
Namun itu belum cukup untuk meneliti lebih jauh ciri-ciri atau tanda-tanda alam yang terjadi sebelum gempa.
Beberapa bilang sikap hewan itu jadi berubah. Itu juga tetapi belum solid risetnya. Jadi memang perlu juga ya namanya riset kegempaan itu dari berbagai multi.
Disiplin. Kalau memang beberapa mengatakan, oh ini pola riset, pola hewan berbeda, maka perlu ada orang-orang yang
Memahami hewan, untuk benar-benar.
melakukan sampel pemeriksaan geli tadi bukan hanya untuk menghukum alam bersih emoji
Itu juga belum solid risetnya.
Saat ini metode yang paling tepat
Untuk meminimalkan efek gempa bumi.
Adalah proses mitigasi gempa.
Antara lain, membuat
Perencanaan tata ruang yang tepat di jalur
Rawan gempa bumi.
Membuat bangunan dengan standar tahan gempa.
Dan melakukan edukasi.
Kepada masyarakat tentang cara mengelola.
Diri agar tidak panik saat gempa terjadi.